Ratusan karyawan PT Transjakarta menggelar demonstrasi di depan kantor pusat PT Transjakarta Jalan MT Haryono, Cawang, Jakarta Timur, Senin siang.
Mereka meminta direksi PT Transjakarta segera mengangkat mereka sebagai karyawan tetap.
Para karyawan menyatakan hanya dijadikan pegawai kontrak tanpa kejelasan, meski mereka sudah bertahun-tahun bekerja di PT Transjakarta.
Rencana mereka untuk bertemu pihak direksi PT Transjakarta pun sia-sia lantaran para pegawai tak diizinkan bertemu dengan pihak direksi.
Hingga berita ini diturunkan, pihak PT Transjakarta masih enggan memberikan komentar terkait aksi para pegawai.
Sementara itu, puluhan bus Transjakarta berhenti beroperasi di halte Harmoni Central Busway, Jakarta Pusat.
Bus tidak beroperasi baik yang menuju stasiun kota maupun sebaliknya.
Dikutip dari laman detik.com,
Puluhan bus Transjakarta diparkir berjejer dari arah menuju stasiun kota.
Sementara antrean mengarah ke Harmoni mencapai 100 meter.
Salah seorang penumpang mengatakan petugas di halte mengumumkan saat ini tengah berlangsung aksi mogok dan belum diketahui kapan operasional bus kembali normal.
Sementara itu, Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta, Andri Yansyah, menginstruksikan operasional bus Transjakarta kembali dilanjutkan.
Menurutnya pihak direksi tengah melakukan dialog dengan perwakilan karyawan yang melakukan aksi mogok.
Dan berikut pernyataan Andriansyah.
Itu saya perintahkan kepada direksi dari Transjakarta untuk mencari tahu masalahnya apa.
Pak, kalau udah ada bicara-bicara dengan Pak Budi dan direksi atau Transjakarta nggak sih, Pak? Apa sih yang terjadi gitu, Pak?
Ya kan kebetulan saya tadi habis rapi.
Cuman begitu saya telepon, masalahnya Pak, ini Pak kebetulan lagi dialog.
Kan bilangnya seperti itu.
Ya saya instruksikan.
Dialog hanya perwakilannya saja.
Ya, perwakilannya saja, operasi tetap jalan terus.